Hingga interval game pertama, Ginting sebenarnya masih mampu mengimbangi permainan dari Axelsen.
Sang peraih medali emas Olimpiade Tokyo 2020.
Namun beberapa kesalahan sendiri yang dilakukan Ginting ditambah pertahanan rapat dari Axelsen.
Membuat tunggal putra nomor satu dunia asal Denmark itu menutup game pertama dengan skor 21.
Di game berikutnya, Axelsen yang terus tampil menekan membuat Ginting semakin kesulitan mengembangkan permainan.
Usaha Ginting memaksakan pertandingan harus diselesaikan lewat rubber game pun tidak menemui hasil.
Axelsen akhirnya memastikan meraih gelar juara Indonesia Open 2022.
setelah kembali memenangkan game kedua dengan skor dua puluh satu tiga belas

Well, so he's obviously also the man to beat. And for me, I'm just really
Really proud about my performance today. It's not easy to win in front of a filled Istora Senayan.
Stadium. So it was one of the most fun experiences I've had in my active badminton career.
This was an amazing experience.
Memang Axelsen unggul di dalam ini ya.
Tinggi badannya mungkin dan jangkauannya.
Jadi memang dari segi strategi permainan semua segala macam memang harus pas banget.
Dan harus sabar banget.
Dan ya menurut saya sih ya it's okay juga sih.
Maksudnya yang mengalami kendala seperti itu kayaknya bukan cuma saya juga.
Mungkin hampir semua pemain bulu tangkis yang main sama dia juga merasakan dan mengalami hal yang sama.
Jadi pastinya ya pasti nanti juga kita.
Cari terus celahnya di mana.
Dengan hasil ini, Axelsen menegaskan dominasinya saat tampil di Indonesia Open.
Gelar juara tahun ini merupakan gelar juara Indonesia Open ketiga kali yang diraihnya secara berturut-turut.
sebelumnya axelsen menjadi juara di indonesia open tahun dua ribu dua puluh satu dan dua ribu dua puluh dua
2021 dan 2022.